Sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia.
Indonesia memiliki potensi besar untuk pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
Festival Ekonomi Syariah atau FESYAR adalah suatu platform strategis.
Yang dibangun secara terintegrasi dengan melibatkan banyak pihak.
Fesyar diselenggarakan terdiri dari Sharia Economic Forum dan Sharia Fair.
Pada tahun 2019, Bank Indonesia telah melaksanakan kegiatan FESyar di tiga titik strategis.
Yakni Palembang, Banjarmasin, dan Surabaya.
Yang menjadi puncak penyelenggaraan Fesyar Indonesia di tahun 2020.
Dengan adanya Fesyar diharapkan mampu mengembangkan ekonomi syariah di Indonesia.
Harapan kita adalah pengembangan ekonomi syariah itu akan membuat fondasi.
Pengembangan ekonomi dalam negeri gitu ya.
Sehingga nanti Indonesia menjadi produsen daripada produk-produk halal.
Fesyar terbukti menyita animo masyarakat, pelaku usaha hingga investor.
Hal ini terbukti dari jumlah pengunjung Fesyar Palembang.
Yang mencapai 11.000 orang dan mencatat transaksi bisnis matching mencapai 2,11 triliun rupiah.
Sementara, Fesyar di Banjarmasin jumlah pengunjung lebih besar.
Yakni 41 ribu orang dan disertai bisnis matching senilai 2,61 triliun rupiah.
Sedangkan pelaksanaan Festiar di Surabaya dihadiri lebih dari 26.000 pengunjung.
Dan bisnis matching yang tak kurang dari 19 triliun rupiah.
Kagum aja banyak pameran-pameran UKM, produknya bagus-bagus, terus ada info tentang BI dan KNKS, terutama yang ini sih yang saya cari di sini tuh tentang sertifikasi halal. Alasan utama saya.

Acaranya keren sih, banyak produk-produk yang halal juga, ada seminar juga di belakang, pembicaranya juga keren-keren sih.
Pelaksanaan Festival Ekonomi Syariah juga dibarengi oleh sinergi bersama stakeholders.
Guna memperkuat tercapainya empat strategi utama pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
Yaitu penguatan rantai nilai halal, penguatan sektor keuangan syariah, penguatan usaha mikro kecil dan menengah, serta pemanfaatan ekonomi digital.
Tidak hanya menyelenggarakan festival ekonomi syariah berskala nasional.
Bank Indonesia bersama Komite Nasional Keuangan Syariah atau KNKS juga membuat ajang promosi industri syariah dalam negeri ke kancah internasional.
Dengan menyelenggarakan International Sharia Economic Festival atau ISEF.
Tetap mempertahankan kegiatan ekonomi keuangan syariah yang ada menjadi puncak daripada ekonomi keuangan syariah nasional.
Kegiatannya relatif sama dengan tahun yang lalu.
Namun yang kita bawa ke Jakarta adalah menjadi legacy produk internasional.
Kita menginginkan ekonomi keuangan syariah.
Indonesia menjadi salah satu hub untuk kegiatan internasional.
Berbeda dari tahun sebelumnya yang dilangsungkan di Surabaya, ISEF 2019 akan digelar di Jakarta Convention Center, Jakarta.
Mengusung tema Syariah Economy for Stronger and Sustainable Growth.
Beberapa rangkaian kegiatan yang akan dilakukan antara lain International Conference and Talk Show.
ISEF 2019 memiliki tujuan besar.
Yakni menjadikan Indonesia sebagai pusat rujukan ekonomi dan keuangan syariah dunia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.